Ya, sangat sedih ya mendengar beritanya begitu, dan juga selain ditangani oleh Polda, tapi juga Mendikbud sudah mengirimkan tim untuk menginvestigasi. Mudah-mudahan akan terungkap dengan jelas mengapa sampai bangunan baru bisa roboh karena dibangun tidak sesuai standar.
Iya, benar sekali. Tampaknya memang masalah bangunan baru kemudian mengalami kerusakan bukan hanya terjadi di Pasuruan saja, karena memang masih banyak bangunan-bangunan sekolah yang kondisinya mungkin sudah mulai memprihatinkan begitu ya, baik bangunan baru maupun juga bangunan lama.
Nah, kita ke informasi selanjutnya nih ya.
Seperti yang satu ini masih soal kondisi sekolah yang memprihatinkan. Seorang guru SD negeri di Jombang, Jawa Timur melakukan aksi protes mengajar menggunakan helm gara-gara kondisi sekolah yang lapuk tapi tak juga kunjung diperbaiki.
Ya, sementara itu akibat ruang kelas nyaris ambruk, akhirnya puluhan siswa Sekolah Dasar Negeri 3 Balong Ponorogo, Jawa Timur terpaksa berpindah ruang kelas.
Beginilah aksi Sunyono, seorang guru di SDN Kepuh Kembeng 1.
Kecamatan Peterongan, Jombang, Jawa Timur saat mengajar di ruang kelas.
Pria ini tidak melepas helm di kepalanya sebagai bentuk kewaspadaan atas kondisi atap ruang kelas yang sudah lapuk dimakan rayap.
Aksi Sunyono ini dilakukan sebagai bentuk protes atas kondisi sejumlah ruang kelas yang sudah rusak tapi tidak mendapatkan bantuan dana dari pemerintah.
Para siswa juga mengaku merasa tidak nyaman, terlebih lagi saat kondisi hujan, ruang kelas yang sebagian sudah tidak terpasang plafon.
Bocor terkena rembesan air. Belum lagi tiupan angin kencang membuat para siswa takut jika plafon jatuh dan menimpa mereka.
Dengan adanya kondisi seperti ini, mohonlah untuk hati pemerintah itu bisa berkata sehingga bisa ditindaklanjuti.
Tidak hanya mengandalkan birokrasi dan birokrasi, tolonglah langsung turba sehingga tahu keadaan yang sebenarnya.
Pihak sekolah mengaku.
Sudah pernah mengajukan perbaikan pembangunan ke dinas terkait, tapi masih dijanjikan dan belum terrealisasi.
Khawatir siswa tertimpa atap bangunan kelas seperti yang terjadi di SDN Gentong Pasuruan, Jawa Timur.
Puluhan siswa kelas 3 Sekolah Dasar Negeri 3 Balong Ponorogo, Jawa Timur terpaksa dipindahkan ke ruang perpustakaan.
Pihak sekolah terpaksa mengevakuasi para murid lantaran atap ruang belajar siswa kelas 3 sudah nyaris ambrol akibat dimakan usia.
Pihak sekolah harus memasang tiang penyangga agar bangunan tidak roboh.
Pihak sekolah mengaku sudah melapor satu bulan yang lalu, tapi hingga sekarang belum ada perhatian dari pihak terkait.
Tim Liputan, CNN Indonesia.